Itu bisa diatur, Mbak.
Berani betul kamu datang kemari.
Sebenarnya motor siapa yang dipakai Ruslan?
Katanya sih motor temannya.
Kok tiap hari Ruslan yang pakai, ha?
Ibu percaya sama omongannya?
Kalau Bapak sih nggak percaya.
Lalu Bapak curiga.
Beberapa bulan yang lalu.
Sebelum Kumala meninggal.
Ruslan minta uang.
Katanya sih buat beli motor.
Padahal kita tidak memberikan uangnya.
Sekarang tiba-tiba punya motor.
Uang pembagian warisan Kumala.
Dan perhiasan-perhiasannya lenyap.
Apa ini ada hubungannya?
Dengan kasus kematian Kumala.
Pak, sekarang Bapak istirahat saja dulu.
Tenangkan pikiran Bapak.
Ya Allah ya Tuhanku.
Jangan berikan cobaan ini kepada kami.
Sungguh kami tidak sanggup.
Mulai saat ini.
Gue harus mencari di mana jasadnya Kumala berada.
Dengan begitu bokap gak bakalan curiga sama gue.
Kita tinggal tunggu giliran berikutnya.
Kalian ini ngomong apa sih?

Ini kerja bakti apa ada duitnya nih? Yang pasti ini ada duitnya.
Berhasil menjalankan tugas dengan baik dan rapi.
Oke, tapi apa dulu jenis
Orderannya. Lagian aku sudah
Lama tidak. Tapi kan gue
Kalian memperkosa adik gua.
Lagi membunuhnya.
Pengen ngambil uangnya dan
Tapi ketika Okta melihat Kinantu.
Dia yang mulai melakukannya. Iya.
Tapi kan Okto udah mati duluan. Diam! Ngapain kalian berdua ribut? Sekarang kita
Gimana menghadapi sundal bolong?
Melawan kekuatan supranatural.
Kekuatan supranatural harus dilawan dengan paranormal.
Nah, kalau lo orang mau hidup, ikut gua.
Hei, ke mana kau pergi, Palupi?
Peduli amat. Yang penting gue selamat.
Masalah apa anak muda?
Mama Mama Isa siap membantu.
Servis pun memuaskan.
Maksud kedatangan kami.
Ibu, ibu, emangnya gue mak lu?
Kalian tidak perlu takut.
Aku tidak akan menggigit kalian.
Maksud kedatangan kami.
Mau minta jimat penangkal hantu atau setan, Mbah.
Di desa kami saat ini lagi banyak hantu berkeliaran, Bah.
Ruslan, Jaka, dan Alim.
Aku akan beri kalian jimat yang paling paten.
Yang penting urusannya cuman fulus.
Kecuali ente-ente sudah melanggar hukum.
Itu bisa diatur, Mbah.
Berani betul kamu datang kemari.
Bah, tadi kan saya udah bilang.
Ngapain lu kemari?
Saya mau minta jimat penangkal hantu, Mbah.
Kalau nggak mau bicara jangan lama-lama.
Gangguin gua berbisnis aja lu.
Eh, tunggu, begitu aja kok pergi sih?
Waduh, gimana nih?
Katanya Wama Iza itu dukun pintar.
Jimatnya terkena paten. Ah.
Eh, diem lo. Kita belum dapat dukun yang cocok aja.
Bener lurus. Yang namanya dukun tuh ada yang paten.
Suka nipu, dukun cabul, ya.
Apaan tuh? Kayak nama orang dari Afrika.
Jangan-jangan tuh orang kabur dari rumah sakit jiwa, ya?
Dia itu pasti dari Pulau Buton.
Nah, kalau di sana umumnya kalau anak laki-laki itu.
Namanya dengan kata la. Dan

Dimulai dengan kata wa.

Tahu lu, Lim.
Eh, mau dia dari Pulau Buton kek?
Dari Depok kek.
Yang jelas tuh orang kampungan.
Rus, kelihatannya tuh orang gak demen sama lu.
Gua ini kan ganteng.
Lagian, gue gak peduli.
Dia bisa terbang kek.
Dia bisa baca pikiran kita, kek.
Nih, dulu ya, sampai nunggu roti bakarnya. Makasih, Pok. Oke. Pok, tambahin dong gulanya.
Aku
sini makan aja deh
Lo nggak boleh makan gula banyak banyak.
Keluarga lu itu ada sejarahnya kencing manis, ya.
Emang lu mau hidup selama-lamanya?
Pok, kok kayaknya warung Pok sepi bener ya?
Ah, peduli amat. Ntar juga rame.
Emangnya situ kesepian?
Walaupun bepergian.
Gue juga gak bakal mau sama dia.
Pok, roti bakarnya udah matang belum?
Udah gak tahan nih.
Cerewet amat sih lu. Ganggu gua kerja.
Diam lu ah.
Oh, udah deh, tambahin nih kopinya.
Tadi gula, sekarang kopi.
Nah, nih duitnya tambahin nih.
Ya, kopi aja yang nggak enak.
Kopinya dong. Ini deh.
Kebetulan air putihnya lagi masak, Neng.